Lo mau sampai kapan sih kayak gini? Hah?
Lu mau anak IPS ini pecah?
Gara-gara kita berdua ini pecah. Mau?
Beta punya pemikiran itu begini ya.
Tamang yang baik.
Mengingatkan dia punya tamang yang lagi melakukan.
Tapi bukan malah mendukung.
Lalu tetap berselimut dalam masalah.
Ale paham itu? Paham.
Pikiran lo benar.
Tapi lu mau nyalahin mereka juga?
Enggak, Div. Yang mereka lakuin tuh.
Gak salah juga.
Udah lebih baik sekarang kita ngobrol berdua dulu.
Beta rasa kita tidak perlu lagi bicara ya.
Karena jujur saja, dari kemarin-kemarin.
Beta sudah capek bicara sama Ale.
Emang ale ada dengar beta punya omongan?
Lu bisa gak sih gak usah pakai emosi?
Beta sudah bilang toh.
Jangan paksa beta.
Katong tidak boleh lagi bicara.
Ya kayak gini namanya temen, Div.
Hah? Temen apaan yang nyakitin?
Temennya sendiri cuma gara-gara.
Gak mau dengerin omongan lo.
Farel.
Gue tuh paling males deh kalau ada.
Kuis kimia dadakan gini.
Gimana gue bisa fokus, kan lo tau sendiri.
Hati gue ini baru hancur, lebur, berantakan.
Mending belajar kimia.
Lo tau kenapa? Karena kimia itu susah.
Jadi lu saking pusingnya nih.
Lo bakal ngelupain rasa sakit hati lo yang terpotek-potek itu.
Karena si Opa Davin.
Yang ada nih ya, gue tuh remedial tau gak sih?
Itu tuh masalahnya kayak.
Muter-muter di kepala gue.
Lu baca satu buku.
Ya baca kan udah di materi yang dikasih aja.
Nih, gue kasih tau ya.
Ntar lo buka buku paket lo.
Terus baca dari halaman 23 sampai 29.
Oke? Emang gitu ya?
Iyalah. Хорошо.
Waiting Rara.
Waiting Rara, you can do it.
Kalian pada ke mana sih?
Si Ripki sama geng IPS-nya lagi berantem tuh di kantin.
Ini gue dapat infonya.
Davin ada di sana juga.
Gue tetap gak bisa terima.
Gue tuh udah lama banget.
Udah sih, Di, gak usah mellow gitu.
Sans aja, Lur.
Kan dari awal lo sama Dewi itu ada gedung tinggi.
Yang membatasi hitungan ini.
Nah, itu dia bener banget.
Ibaratnya nih,
Lu mendaki gunung tuh. Abis itu lu ngelewatin.
Lembah tuh buat Dewi. Ujung-ujungnya.
Lu bakal dilelepin juga.
Ke empang karena harus putus.
Kan dari awal lo ngecengin Dewi kita udah ngasih tahu.
Nah, iya tuh. Nantinya lo bakal jadi couple haram.
Yang udah jelas-jelas gak akan kesampean.
Gue udah terlanjur suka.
Dan ada perasaan gue ke dia.
Eh, kalian gak pada ke kantin?
Rifki sama gengnya lagi pada ribut tuh.
Meluncur. Kalian aja.
Terus ale mau apa?
Beta punya hidup ini.
Tidak pernah kenal kata takut.
Lo pikir gue takut?
Kepalanya gue jedotin biar yang sadar dia tuh lagi.
Minta dicabik-cabik e.
Beta harus kasih pelajaran buat dong.
Kenapa nggak ngomong dari tadi sih? Hah?
Ah, udah gak usah bahas-bahas itu deh.
Lo kenapa?
Bakalan panjang nih periode ngambeknya Rara.
IPS, gak usah nambah.
Gara-gara mencabut. Rifki. Lu gak apa-apa, Ki? Itu jidat kamu.
eh bantuin gue ke wc

Muka kau kencang kali.
Eh, baju kau masuk.
Walaupun kalian di kantin.
Yang rapi, yang sopan.
Mau dibilang cantik kau.
Masukin, masukin yang rapi.
Ini siapa ini?
Rambut kau pun.
Ini apa ini rambut segini panjang?
Eh, nah besok dipotong kau ya.
Walaupun kita kalian di kantin.
Anak IPS, anak IPA harus kompak.
Ini saya suka nih kalian kompak.
Jangan sampai berpisah ya.
Jangan ada bentrok-bentrok.
Bapak ngopi dulu.
Tapi kamu harus dengar penjelasan aku, Ra.
Ini semua gak seperti yang kamu kira.
Kayaknya udah gak perlu ada yang dijelasin lagi ya.
Jadi aku udah gak mau ngomong sama kamu.
Udah ikut aku sekarang.
Itu kan si Davin.
Mau ngapain dia?
Berani banget dia masuk koridor anak IPA.
Waras nih orang.
Demi apa ini sih namanya teh tuduga.
Udah gitu nolak lo di depan banyak orang lagi.
Pengen nyebur aja gak sih rasanya ke rawa-rawa?
Pengaruh Michelle beneran udah gede banget.
Gue gak pernah sampai segininya ditolak sama Rifki.
Apalagi Rifki kan mantan gue.
Sikap Rifki beneran beda banget ke gue.
Pasti Rifki jadi makin gede kepala.
Karena Michelle mau nganterin dia ke UKS.
Gue gak terima.
Kalau Rifki ngambil kesempatan dalam kesempitan.
Mending lo batalin deh niat lo.
Lo mau mereka makin deket?
Ya jelas enggak lah.
Gue tuh maunya Rifki sama gue.
Bukan sama Michelle.
Cuman sekarang tuh kita harus fokus sama rencana kita.
Yang buat ngegagalin Michelle sama Rifki ikut kompetisi dance.
Gue juga udah gak sabar ngelakuin itu.
Karena gue pengen Rifki dikeluarin dari sekolah ini.
Tapi gue harus tetap keep rahasia ini.
Biar Arin tetap mau gue ajakin kerja sama.
Terus next rencana kita apa dong?
Ini nih yang kita harus pikirin secepat mungkin.
Kalau Rifki sama Michelle tuh besok gak akan datang ke sekolah.
Karena mereka langsung pergi ke tempat kompetensi dance.